Rosa bakal maafin Mas Al dan Mbak Andin.
Kamu udah dapet kabar gimana keadaan Tante Rosa sekarang?
Soalnya mama bener-bener kepikiran terus loh sama Rosa.
Belum, Ma, aku belum dapat kabar apa-apa.
Mendingan saya langsung telepon Pak Angga aja deh.
Halo Pak, selamat malam.
Ya Ren, malam.
Ini Pak, saya menanyakan soal Sumarno.
Apa dia udah ditangkap, Pak?
Jadi gini, Ren.
Al itu kan minta tolong ke saya buat bawa Sumarno ke Jakarta.
Tadi gue udah ketemu sama Sumarno.
Pas gue lagi berangkat ke Jakarta, lu tau gak sih?
Itu orang gila.
Dia loncat dari mobil gua, dia kabur.
Dan pas gue lagi berangkat ke Jakarta.
Yang gua denger, istrinya sempat telepon.
Anaknya sakit dibawa ke rumah sakit.
Gue gak tinggal diem dong.
Gue ke rumah sakit kasih ibu.
Dan lo tau kenapa?
Di sana mereka nggak ada.
Dan gue juga gak tinggal diam.
Gue suruh orang kepercayaan gue buat cari mereka di rumah Sumarno.
Rumahnya juga kosong.
Bapak masih di daerah Bogor?
Ini gue lagi berangkat ke Jakarta, Ren.
Pokoknya nanti kalau ada info penting mengenai Sumarno.
Gue pasti langsung berangkat ke Bogor.
Itu orang pasti gue dapet.
Oh ya, baik Pak, terima kasih.
Kalau benar anaknya Sumarno, sepertinya kondisinya kurang bagus.
Besok saya harus cari tahu lagi.
Alika udah ditangani di IGD.
Saya harus bilang ke pihak rumah sakit.
Untuk merahasiakan keberadaan Alika.
Kalau ada yang tanya.
Tolong datanya dirahasiakan ya.
Jangan dikasih tahu kamar berapa.
Saya juga nggak mau ada yang mengunjungi.
Makasih ya.
ada yang suka
Ma, apa kabar? Aku harap Mama sehat ya.
Ma, aku sadar tidak ada manusia di dunia ini yang sangat mencintai kami kecuali Mama.
Kami sadar kami nggak ada artinya tanpa mama.
Kami belum bisa menunjukkan bakti kami ke mama.
Tapi mama harus tahu.
Sayang kami ke mama itu sangat besar.

Apa yang sudah terjadi.
Terima kasih banyak juga.
Karena mama udah.

Buat aku.
Mama sudah selalu baik.
Selalu memberikan kehangatan.
Yang selama ini aku rindukan dari sosok seorang ibu.

terimakasih banyak ya mama
terimakasih banyak ya mama
Apa sih?
Ya.
Mama harus tahu.
Aku bersyukur sama Tuhan.
Karena Tuhan memberikan mertua yang terbaik.
Ya, mama harus tahu.
Kasian Ibu Rosa.
Sebenarnya Ibu Rosa sayang sama Mas Al dan Mbak Andin.
Kiki yakin gak lama lagi pasti Ibu Rosa bakal maafin Mas Al dan Mbak Andin.
Kamu udah dapet kabar gimana keadaan Tante Rosa sekarang?
Soalnya mama bener-bener kepikiran terus loh sama Rosa.
Belum, Ma, aku belum dapat kabar apa-apa.
Cuma kayaknya emang Mbak Andin sama Al juga belum pulang ke rumah.
Jadi kemungkinan masalahnya belum selesai.
Kasian banget ya Rosa, Pak.
Aku gak nyangka Bu Rosa bisa jadi seperti ini.
Jadi merasa bersalah juga nih.
Siapa tahu dia mau jawab sekarang.
Soalnya mama kan deket sekali sama Rosa.
Berteman baik udah bertahun-tahun.
Sayang, kamu ada meeting hari ini di kantor?
Tapi hari ini ada meeting sama klien.
Habis itu aku harus ke proyek.
Jadi kayaknya nggak kantor deh.
Bagus deh kalau Nino nggak ke kantor.
Berarti gue bisa ke kantor Nino dan amanin harddisk itu.
Gue harus hapus foto itu hari ini juga.
Biar hidup gue bisa lebih tenang.
aku berangkat dulu ya ma
Aku antar ke depan ya.
Mama ke kantin dulu ya.
Mau beli makanan.
Biar nanti mama pesenin.
Gak usah, Ma.
Bosen nih di kamar terus.
Ya udah, Mama bantu ya.
Saya harus cari tahu apakah Alika masih ada di rumah sakit ini atau enggak.
Udah beli sarapan.
Sekarang ke apotek nebus obat Alika.
mak mak mak
Saya mau tebus obat anak saya.
kasih bentar ya bu
Ini bonekanya tadi jatuh.
Punya anak ibu ya?
Tadi jatuh dari branger.
Itu kan ibu yang kemarin ya?
Yang anaknya bernama Alika.
Kemungkinan dia istrinya Sumarno.
Saya harus ikutin dia.
Ada apa sih?
Gak ada apa-apa, Ma.
Mama gak apa-apa kan?
Ke kantin sendiri.
Aku di sini aja.
Kamu ngapain di sini?
Aku pengen nunggu di sini aja.
Ya udah mama ke kantin.
Kamu sendirian nggak apa-apa? Nggak apa-apa, Ma. Ya. Ya udah, Mama pergi.
Bisa pelan-pelan kan? Saya kan lagi minum.
Voice note udah didengerin sama mama.